Salah satu pasal dalam Undang-Undang MD3 baru adalah mengatur mekanisme pemanggilan anggota DPR oleh aparat penegak hukum harus melalui persetujuan Presiden.
Dan berikut adalah respon singkat dari Presiden Joko Widodo terkait dengan pasal ini.
Anggota DPR oleh penegak hukum sekarang harus izin presiden. Tanggapan Bapak Jokowi bagaimana, Pak?
Kalau saya melihat.